Anda kembali di Kompas Pagi, saya Gita Markesri.
Saudara Menteri Pertahanan yang juga Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menghadiri open house yang digelar Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Prabowo datang bersama putranya Didit Hediprasetyo setelah sholat Id di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Sebagai Menteri, Prabowo ke Istana Kepresidenan Jakarta untuk bersilaturahmi dan menghadiri open house yang digelar oleh Presiden Joko Widodo.
Tak hanya Prabowo Subianto, Menteri Kabinet Presiden Jokowi juga tampak hadir di Istana Kepresidenan.
Momen Lebaran dan silaturahmi di hari Lebaran pertama ini jadi momen perdamaian.
Atas nama Kementerian Negeri dan juga Badan Nasional Pengelola Perbatasan mengucapkan selamat Hari Raya.
Idul Fitri insya Allah akan membawa kebahagiaan, kemudian situasi yang lebih baik, lebih tenang, lebih damai.
Perhelatan besar pemilu sudah hampir selesai, kita tinggal tunggu keputusan MK ya.
Dan kita semua bersatu sebagai anak bangsa untuk melangkah lebih maju. Kita move on.
Menteri ATR Agus Harimurti Yudhoyono mengaku senang setelah hadiri open house Presiden yang digelar di Istana Negara Jakarta.
Ia berharap tradisi open house kali ini bisa jadi momen rekonsiliasi pasca pemilu.
Menurut AHY, open house ini tak hanya jadi simbol, tetapi kekuatan rekonsiliasi semua pihak setelah pesta demokrasi.
Silaturahim di bulan suci dan juga di hari yang berkah ini, Idul Fitri 1445 Hijriah.
Saya tentunya datang bersama istri ingin secara langsung menyampaikan itu, menyambung silaturahim dengan Bapak Presiden dan Ibu Iriana.
Dan tadi juga bisa saling menyapa.
Dengan sesama anggota Kabinet Indonesia Maju dan para tokoh yang lain.
Termasuk ada anggota masyarakat tentunya.
Yang jelas ini menjadi tradisi yang mudah-mudahan bisa bukan hanya menjadi simbol.
Tapi juga menjadi kekuatan kita ke depan.
Ini menjadi lebih penting lagi setelah kita baru saja melaksanakan pemilu 2024.
Bangsa ini bangsa yang besar, para pemimpinnya solid bersatu.
Bersama berbagai tokoh dan juga kalangan masyarakat.